Guna menekan tingginya harga gula pasir di pasar,
Terutama pasca Lebaran.
Kementerian Perdagangan menggelar operasi pasar.
Di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Warga dapat membeli gula dengan harga Rp12.500 per kilogram.
Kementerian Perdagangan akan menindak tegas pedagang.
Yang menjual gula di atas harga eceran tertinggi.
Selasa pagi, Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Meninjau operasi pasar di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Operasi pasar kali ini bertujuan untuk menstabilkan.
Harga gula pasir yang mengalami kenaikan.
Agus mengatakan kenaikan harga disebabkan beberapa faktor.
Yang disebabkan imbas dari masa pandemi COVID-19.
Antara lain terlambatnya musim giling.
Dan jalur distribusi yang panjang.
Untuk itu, kementerian bekerjasama dengan Satgas Pangan.
Untuk menjaga kestabilan harga.
Harga gula pasir kembali ke harga normal.
Yaitu Rp12.500 per kilogram.
Pagi ini juga saya melakukan operasi pasar.
Dan ini tiap hari ke depan.
Untuk mengantisipasi mengenai stabilitas harga gula.
Dan pada hari ini gula di dalam operasi pasar dijual dengan Rp12.500.
Memang di sini beberapa hal yang kita antisipasi ke depan ini.
Yang memang untuk supaya menstabilkan harga gula.
Hari ini kita drop 12 ton untuk per hari ini.
Dan itu dilakukan beberapa terus-menerus ke hari ke depan.
Pada dasarnya aman.
Kami dari Satgas Pangan akan selalu melakukan pengawalan.
Baik itu ketersediaan, pendistribusian.
Maupun harga nanti kita akan koordinasikan dengan stakeholder.
Tentunya juga saat ini kami selalu aktif.
Selain Satgas pusat, juga ada Satgas daerah.
Yang melakukan pemantauan tugas yang sama.
Terkait dengan pendistribusian gula ini.
Kemudian memang ada beberapa yang sudah kita tangani.
Terkait dengan penegakan hukum.
Ini tentunya sebagai referensi kepada pihak-pihak tertentu.
Jangan sampai ada unsur-unsur pidana terkait dengan penimbunan.
Kemudian bermain-main dengan harga dan sebagainya.
Operasi pasar ini disambut antusias oleh sejumlah warga.
Yang sudah sejak pagi hari mengantri untuk mendapatkan gula murah.
Meskipun warga hanya diperbolehkan membeli maksimal 2 kilogram.
Ini baru bagus.
Kalau kemarin kan, kemarin nggak bagus tuh.
Nggak tepat sasaran.
Masalahnya buat pedagang, bukan buat rakyat kecil.
Kalau rakyat kecil kemarin nggak bisa beli nih.
Kalau sekarang boleh beli.
Itu cakep udah.
Seneng banget kalau bisa tiap hari nih.
Sebabnya saya perlu banget ya, jangan.
Kalau bisa jangan gula aja.
Yang lain juga boleh nih.
Jadi saya bisa beli murah, nggak mahal ya.
Biasa kan mahal banget, 20.000, 19.000.
Jadi sekarang 12,5, makanya saya beli nih.
Sampai ngantri dua kali.
Setelah melakukan operasi pasar di Pasar Jatinegara.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto langsung menuju Kota Bekasi.
Untuk meninjau operasi pasar.
Jimmy Chandra, Warsa, Jakarta.